Haru bercampur gembira menyelimuti perasaan keluarga.
Saat menyambut kedatangan bus berisi rombongan majelis taklim.
Saat tiba di Jalan Graha Raya Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Penumpang bus yang tiba merupakan jemaah yang terhindar dari kecelakaan di kawasan Guci Tegal.
Sementara korban luka akibat kecelakaan masih dirawat di RSUD Suselo, Slawi, Tegal.
Minggu malam, Wali Kota Tangerang Selatan Benyamin Davnie dan Bupati Tegal Umi Aziza.
Datang membesuk para korban.
Puluhan anggota keluarga korban juga datang untuk mendampingi selama korban berada di RSUD.
Rombongan dari Tangerang Selatan datang dengan membawa 29 ambulans dan satu mobil jenazah.
Dari 37 korban, 5 orang harus tetap dirawat.
Sementara korban lainnya sudah dibawa pulang, termasuk jenazah korban meninggal dunia.
Wali Kota Tangsel menegaskan akan menanggung biaya.
Pengobatan semua korban, termasuk memberikan santunan kepada keluarga korban meninggal dunia.
Semua sedang ditangani, yang luka-luka, baik luka ringan maupun luka berat.
Sedang ditangani di rumah sakit ini.
Semuanya saya serahkan kepada tim dokter yang ada di sini.
Kalau umpamanya direkomendasikan bisa dibawa pulang.
Kita sudah siapkan 20 ambulans dari Tangerang Selatan. 29.
dua puluh sembilan ambulans dari tangan
Selatan dengan tim dokternya.
Mobil jenazah juga sudah kita siapkan.
Tapi yang menurut rekomendasi dokter harus ditangani di sini.
Karena tidak bisa dibawa pulang, ya tentu kita serahkan sepenuhnya kepada tim dokter di sini.
Saya berterima kasih kepada Ibu Bupati dan Pak Dokter Direktur.
Ini sudah ditangani dengan sangat baik.
Ya, warga Tangerang Selatan yang kecelakaan di Guci kemarin tadi pagi itu.
Untuk biaya sendiri gimana, Pak?
Biaya insya Allah.
Kami, pemerintah kota tentunya akan menanggung seluruh biaya yang dibutuhkan.
Total terdapat 107 peziarah asal Tangerang Selatan yang melakukan perjalanan ziarah tujuan Jawa Tengah dan Jawa Barat.
Dari dua bus, satu di antaranya mengalami kecelakaan di objek wisata Guci pada Minggu pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.